Siapa pun itu tolongin gue dong.
Suaranya Elsa. Mana ya? Dobrak kali ya?
Aduh, siapa pun yang di luar, tolongin gue ada di sini.
Pak, siapa pun itu ada aku di sini.
Jess, sebentar ya, Jess. Om masih menimbang-nimbang. Mau kasih tahu.
Sarah apa enggak soal Elsa. Sebentar ya.
Iya, Om Surya, kalau maaf aku boleh kasih saran dan masukan, aku rasa ya Om merasa yang lebih baik yang.
Karena mungkin kalau aku jadi Tante Sarah posisinya sekarang juga aku pasti khawatir banget.
Sama kondisinya Elsa. Aku coba cek situasinya dulu deh.
Nanti sebaiknya Om Surya lapor polisi atau enggak?
Om sorry ya, aku izin sebentar ke toilet.
Ingat, jangan sampai lolos.
Gua akan kirim tim ke sana.
Hancurkan mereka berdua.
Hancurkan mereka berdua. Apa maksudnya?
Iya, Pak. Ini aku baru aja selesai sholat dari musola. Gimana, gimana, Pak? Ada kabar apa?
Pikir lebih baik papa enggak.
Kenapa? Kenapa nggak jadi lapor polisi, Pak? Pasti kamu takut ya karena ancaman.

hai orang orangnya riki masih ada di sekitar kantor polisi
Orang-orangnya Ricky masih ada di sekitar kantor polisi.
Memata-matai papa.
Pak.
Papa khawatir kalau papa lapor polisi.
Keselamatan Elsa, nyawanya Elsa akan terancam. Akan bahaya, Ma.
Iya juga sih, Pak. Ini kita kayak makan buah si malakama. Kita ngelaporin polisi, kita takut nanti nyawanya Elsa jadi terancam. Tapi kalau kita nggak ngelaporin, kan bahaya juga buat Elsa.
Ya Allah, aku jadi bingung ini kita mesti gimana?
Itu dia, Ma. Udah, pokoknya kamu.
Papa minta kamu tenang ya.
Papa akan cari cara.
Untuk menyelamatkan Elsa.
Kamu tenang aja ya. Yang penting.
Aku minta jangan putus.
Doa untuk keselamatan Elsa.
Ya, aku gak berhenti berdoa.
Untuk Elsa, Pak. Aku tahu.
Elsa ini udah banyak sekali melakukan.
Kesalahan. Dan mudah-mudahan.
Allah mengampuni semua kesalahannya dia ya.
Selalu dalam lindungan.
Udah, kamu tenang aja ya.
gak apa apa lalu pak hati hati pak
Bapak duluan aja.
Nggak kuat. Nggak apa-apa saya tinggalkan? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Tapi Pak,
Hati-hati, Pak. Ya, Elsa emang repotin. Siapa pun itu tolongin gue dong. Tolong! Suaranya.
Bukain aja pintunya.
Kan saya bilang dari tadi, jangan dekat-dekat pintu.
Tolongin saya. Tolongin saya. Gak usah manja, berdiri. Ayo keluar. Ayo keluar.
Bisa cepat nggak? Yuk. Bantuin dong, Al sakit. Bisa jalan kan?
Aldebaran Alfari, Anda itu terlalu ikut campur dalam urusan ini.
Lukanya saya bersihkan ya, Pak. Perdarahannya sudah berhenti, nanti saya kasih obat dan saya
Tutup dengan kasa steril. Makasih, Sus.
Saya cek dulu ya, Bu. Apakah Ibu mengalami benturan atau luka-luka?
Coba digerak-gerakan, Bu, tangannya.
Aduh, sakit-sakit. Enggak, sakit. Oh, sepertinya lengan Ibu sedikit terkilir ya.
Sebentar saya cek lagi ya, Bu.
Terus jadi Elsa kenapa?
Ah, ya saya taunya Elsa disekap di gudang gitu.
Saya nggak tahu sih diapain di sana.
Mama yang tenang dulu ya. Udah ditanganin dokter kan?
Apa? Elsa. Iya, udah kamu tenang dulu, tenang ya. Sekarang lagi ditangani dokter kan Elsanya.
Elsa nggak kenapa-napa kan? Orang-orang ini mau apa dari Elsa?
Kalau ditanya mau apa, saya masih belum tahu kan, Pak.
Tapi kalau memang dalangnya Ricky, harusnya kita tahu maunya.
Ibu maaf, ibunya Randy ya? Iya. Iya, saya Aldebaran. Untuk Randy.
Randy sekarang lagi ditangani sama dokter, ada Elsa juga di dalam.
Sebelumnya saya minta maaf, saya nggak bisa berbuat banyak.
Sampai Randy harus ditangani sama dokter.

tidak ada yang bisa diberi pengetahuan